Penerapan pemungutan retribusi parkir digital atau electronic parking Kota Medan belum berjalan optimal di 22 ruas jalan seperti yang ditargetkan.
Di kawasan Jalan Zainul Arifin Medan, pada Rabu pagi hanya ada dua petugas yang bekerja.
Padahal di kawasan ini seharusnya setiap 500 meter ada seorang petugas parkir yang bekerja.
Sementara itu di Jalan Ahmad Yani, sistem elektronik parkir belum menggunakan teknologi terbaru.
Petugas Dinas Perhubungan masih melanjutkan sistem elektronik parkir dengan pembayaran sejumlah aplikasi uang online.
Pembayaran dengan kartu uang elektronik belum dapat dilayani.
Rencana 22 titik jalan yang menggunakan pembayaran non-tunai juga belum berjalan pada Rabu pagi.
Di Jalan Pemuda, di Jalan Setiabudi, Jalan Cirebon, dan sejumlah jalan di kawasan Pasar Baru
Masih berlaku pembayaran sistem lama oleh juru parkir lama.
Pengguna parkir melakukan scan barcode dan membayar via aplikasi uang online.
Sejumlah juru parkir sistem digital mengaku masih menghadapi sejumlah kendala.
Alat pembayaran yang digunakan sering mengalami gangguan, terutama saat menerima pembayaran dengan kartu uang elektronik.
Dan alat ternyata hanya dapat menerima pembayaran kartu uang elektronik dari tiga bank.
Nah, itu banyak orang yang nggak punya kartu.
Jadi terus terang saya sebagai petugas mengakalinya, saya terima uang mereka, saya kartukan, kartu saya isi duluan karena saya dikasih.
Meski mengaku senang dengan pelaksanaan parkir non-tunai di Kota Medan, sejumlah pengendara juga masih menghadapi sejumlah kesulitan.
Karena juru parkir yang belum siap menerima semua sistem pembayaran non-tunai.
Sejumlah pengendara pun berharap Pemkot Medan memperbanyak sosialisasi.
Dan segera mengoptimalkan penerapan parkir digital.
Pemerintah daerahnya harus siaplah untuk melayani masyarakat itu sesuai dengan kebutuhan masyarakat yang selama ini masyarakat juga yang terbiasa mungkin karena belum tersosialisasi secara menyeluruh mungkin gitu. Penerapan parkir digital baru dimulai di 22 titik dari 623 titik lokasi parkir.
Dari titik yang sudah diberlakukan parkir digital, Pemkot Medan menargetkan pendapatan asli daerah.
Dari pengelolaan retribusi parkir 8 miliar rupiah per tahun.
Dari total target PAD 38 miliar rupiah tahun 2020.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.